Pengemudi taksi online bernama Dery meluapkan protes terhadap petugas Sudin Perhubungan.
Saat mengetahui kendaraannya yang terparkir di bahu Jalan Pramuka Raya Cempaka Putih, Jakarta Pusat.
Diderek paksa pada Kamis pagi.
Protes dilakukan karena dirinya merasa baru saja meninggalkan kendaraan.
Untuk mentransfer sejumlah uang untuk istrinya.
Meski protes diungkapkan, petugas tetap melakukan penderekan.
Saya bela-belain mau ambil ATM dulu kan, mau ambil ngirim uang dulu ke istri.
Karena saya lihat ini ngelanggar, kayaknya saya langsung buru-buru ingat. Ya balik lagi, saya nggak ada 2 menit, Pak.
Sementara itu kan sudah ada di sini rampung, Pak.
Rambu bahwa di sini sepanjang jalan ini dilarang parkir.
Ya, jadi kita lakukan penindakan.
Jadi tetap dilakukan penarik.
Penderekan nih, Bang.
Ya, karena memang alasan sebentar, dia bilang mau ngambil duit.
Dan di sini kan ada rambu, dilarang parkir. Ya.
Seluruh kendaraan yang terjaring razia dibawa ke parkir Irti Monas.
Untuk dikenakan sanksi denda retribusi sebesar Rp500.000.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.